Direktorat Jenderal Pajak mencatat realisasi uang tebusan program amnesti pajak per 1 Agustus 2016 mencapai 98,43 miliar rupiah.
Masih sangat jauh.
Uang tebusan yang masuk ke kas negara itu berasal dari 464 pendaftar wajib pajak dengan total nilai harta yang dilaporkan sebesar 4,46 triliun rupiah.
Uang tebusan terbesar berasal dari wajib pajak orang pribadi non-usaha mikro kecil dan menengah sebesar 77 miliar rupiah.
Kemudian wajib pajak badan non UKM sebesar 18,9 miliar rupiah.
Wajib pajak uang pribadi UMKM 2,21 miliar rupiah.
Dan wajib pajak badan UMKM 328 juta rupiah.
Sementara deklarasi harta dalam negeri mencapai 3,16 triliun rupiah.
Disusul harta deklarasi luar negeri sebesar 713 miliar rupiah.
Dan harta repatriasi dari luar negeri sebesar 583 miliar rupiah.